Sebentar aja, ya.
Tapi pulangnya jangan terlalu malam ya.
Sampaikan juga salam dari kami berdua.
Semoga cepat sembuh ya.
Saya ingin sekali punya suami seperti Tuan.
Saya akan menjaga dan merawat Tuan.
Tuan pasti sembuh.
Tuan itu mengingatkan saya pada almarhum papa saya loh.
Dia gagah dan perkasa.
Tuan waktu masih muda juga pasti gagah kan?
Jangan pura-pura nggak mau.
Gitu dong, ah.
Tuan gak usah pura-pura.
Kalau saya itu cantik dan seksi.
Uang yang 500.
tuhan yang dewi
Juta.
Yang iki, Cum.
2 hari aja.
Juta. Dan makin.
Tambah lucu. Dan kita.
Yang miliaran itu, Jum.
Tidak bakal Jum jadi milik kita.
Kita jual aja yuk minimarketnya.
Jual aja, ganti usaha baru.
Jun punya ide apa lagi toh?
Si Bang Toib itu mau jual pabrik tahunya.
Bang Toyib yang 3 kali lebaran itu nggak pulang-pulang, Ju? Hah?
Ini Bang Toib beneran.
Jadi tuh pabrik tahunya tuh rugi melulu.
Nggak laku-laku itu tahu yang dijual dari tokonya dia itu.
Pabriknya dia itu.
Ide bagus itu, Cu.
Kita beli aja pabriknya ya.
Biar kita rugi kayak dia, biar kita bangkrut kayak dia.
Iya, gatel iki.
Tarjo dan Juminten ingin membeli pabrik tahu.
Iya, katanya sih miliknya Bang Toib.
Mas, aku kangen nih.
Kita jadikan ketemuan malam ini.
Saya mau pamit sebentar.
Ah, mau ke mana toh?
Saya mau ke rumah sakit.
Saya mau besuk saudara saya yang sakit.
Tapi pulangnya jangan terlalu malam ya.
Sampaikan juga salam dari kami berdua.
Semoga cepat sembuh.
Jum? Wah.
Kamu cemburu.
Suka sama Suster Maria.
Percaya karo aku, Jum.
Tidak ada seorang pun yang bisa merebut aku dari kamu.
Bintang film sekalipun.
No way, Jum.
Ngurusin orang yang hidup segan.
Mati nggak mau.
Kamu harus sabar, Maria.
Misi kita kan belum berhasil.
Kamu usahakan mendapatkan kunci di mana Mangkuharto menyimpan uang perhiasan serta surat-surat penting.
Itu kan buat masa depan kita, sayang.
Terus gimana sama dua saudara kamu itu?
Mas Tiaji dan Mbak Kartika.
Mereka itu tidak perlu tahu.
Usaha minimarket yang saya buka, Tuan, gagal.
Minimarket yang saya buka, Tuan, malah mendatangkan keuntungan yang sangat besar, Tuan.
Saya sendiri ndak nyangka, Tuan.
Kok bisa ya tuan ya?
Padahal saya sudah menghalalkan segala cara supaya minimarketnya bangkrut.
Kalian pasti bisa menghabiskan uang 500 juta itu.
Saya dan Mas Tarjo tidak akan menyerah ya, Mas.
Kita akan terus berusaha, Tuan.
Saya sama Juminten orangnya gak terlalu neko-neko, Tuan.
Asalkan kita bisa nikah, hidup cukup, ya.
Kita tidak butuh tuh yang namanya warisan melimpah ruah gitu.
Kita sendiri heran ya, Jum ya.
Kenapa kita yang mesti dapat warisan tuan?
Ya, tak banyak.
Mumet. Yo, Mas.
Mendingan hidup seadanya aja, Tuan.
Oh, sampai sekarang kita juga masih bingung ya, Mas ya.
Kenapa hartanya dikasih ke kita, Tuan?
Ya walaupun warisannya mesti didapatnya juga dengan syarat.
Saya tidak bermaksud bikin Tuan sedih.
Tuan cepat sembuh ya Tuan ya.
Biar bisa menyaksikan pernikahan.
Dan juga Tuan ya, Tuan bisa cepet-cepet ngebatalin tuh wasiat yang Tuan buat.
Sehat ya.
Tuan nggak mau.
Seorang nenek-nenek dilecehkan 10 orang pemuda. Yang paling mengejutkan adalah.
Si nenek-nenek minta tambah lagi. Bang, ngarang. Ngarang. Untuk itu, hari yang berbahagia ini saya dan
Sarjo akan meresmikan pabrik tahu maunya untung terus. Bismillahirrahmanirrahim.
Semuanya udah berjalan sesuai rencana. Saya sudah menyiapkan dana 300 juta rupiah untuk
Menggagalkan usahanya Tarjo dan Juminten kedua kali ini. Dasar orang kampung. Bagus, bagus. Itu sudah lebih dari cukup.
Sudah dibagikan belum? Sudah. Tinggal kita lihat saja.
Walah.
Jo. Undang penyanyi dangdut segala. Wah, wah, wah, jongos nggak tahu diri itu.